Tadi mama bilang katanya si Rafael sama Miss Olivia ke sini. Ngapain?
Aku belum cerita ya?
Apa tadi Olive itu datang ke sini, dia bilang kalau dia tuh pernah ketemu sama Elsa ternyata 4 tahun yang lalu.
Pas aku masih tinggal di rumah lama aku di Boulevard Garden.
Dia bilang waktu itu Miss Olive itu lagi bawa mobil dan dia hampir nabrak orang dan orang itu Elsa.
Gak ada hubungan apa apa.
Kalau kamu nggak percaya, terserah. Aku capek jelasin lagi.
Nino, kamu kenapa sih beginiin aku?
Keterlaluan kamu ya.
Mudah-mudahan perempuan tadi.
Biar jelas semuanya.
Aduh, sakit.
Kamu jahat banget, Nino.
Kejam kamu, Nino, kejam.
Kamu gak pernah peduli sama perasaan aku kayak gimana.
Papa, rumah tangga Nino sangat tidak baik-baik saja.
Tapi mama gak berani cerita ke papa.
Takut Papa jadi cemas.
Ya Allah, kenapa semua jadi seperti ini?
Kapan rumah tangga Nino bisa tentram, bisa bahagia ya Allah?
Gue gak akan biarin siapa pun ngerebut Nino dari gue.
Gue gak akan biarin.
Nyebelin banget sih tuh cewek.
Dia pikir dia siapa maki-maki gue?
Gue dibilang mau ngerebut suaminya.
Ih, insecure banget sih.
Awas aja tuh cewek kalau ketemu lagi.
Balik.
Kamu keluar, kakak mau ngomong sama kamu.
Udah ngantuk banget nih, udah mau tidur.
Hei, kamu dengar?
Kakak tuh gak suka cara ngomong kamu ke Kak Michi ya.
Kamu tuh bener-bener kurang ajar. Kamu bisa nggak lebih dewasa?
Kalau kakak nggak suka?
Mau usir aku dari sini?
Fine, aku pergi.
Bentar, bentar, kamu mau ngapain sih kabur-kaburan kayak begini?
Kamu bisa nggak lebih dewasa?
Kamu lebih dewasa, kamu gak bisa emosi.
Udah bullshit tau gak?
Karena selama itu gak ada yang peduli sama aku, gak ada yang sayang sama aku.
Kakak tahu, bertahun-tahun aku selalu sendirian.
Aku selalu ngerasa kesepian.
Dan kakak tuh gak akan pernah ngerti kayak apa rasanya karena kakak gak pernah ngerasain.
Ngasih tahu aku harus ngapain.
Belajar untuk buka hati kamu.
Lupain yang namanya benci, lupain yang namanya dendam.
Kamu pernah sakit hati.
Kamu kecewa sama kakak kurang perhatian sama kamu.
Kamu lupain semuanya.
Udah terlambat, Kak.
Jakarta terlambat. Okay.
Hati aku udah terlanjur nggak tahu apa arti cinta yang sebenarnya.
Pa, Mama.

Kenapa sih kayak begini?
Gak pernah bisa dewasa.
Dia masih emosi.
Gue jadi ingat semua pertemuan gue sama Elsa.
Ke mana sih orang itu?
Aku takut lagi.
Kalau dia sampai luka dalam.
Atau laporin aku ke polisi.
Aku harus cari dia.
Gue kubur aja deh biar aman.
aku harus cari dia
aku harus cari dia
aku harus cari dia
Apa yang dia kubur di sana ya?
Apa hewan peliharaannya?
Tadi mama bilang katanya si Rafael sama Miss Olivia ke sini.
Aku belum cerita ya?
Iya, apa tadi Olive itu datang ke sini.
Dia bilang kalau dia tuh pernah ketemu sama Elsa ternyata.
4 tahun yang lalu.
Pas aku masih tinggal di rumah lama aku di Boulevard Garden.
Dia bilang waktu itu Miss Olive itu lagi bawa mobil.
Dan dia hampir nabrak orang.
Dan orang itu Elsa.
Terus kayak orang panik dan buru-buru gitu.
kalau tvb guys sih